Siapa pun nanti yang terpilih tentunya harus bisa mencari solusi bagi yang satu ini, yaitu kemacetan lalu lintas, karena memang kemacetan ini seolah menjadi hal yang tidak terpisahkan dengan Jakarta.
Betul, tapi selain kemacetan juga banyak sekali sebenarnya isu lain ya. Nah, apa saja pekerjaan rumah besar yang wajib dituntaskan calon pemimpin DKI dan bagaimana jurus jitu yang ditawarkan kedua pasangan calon yang kini tengah berlaga memperebutkan kursi DKI 1 tersebut untuk memperbaiki problem kemacetan di Jakarta.
Berikut kita tampilkan informasinya.
Segudang masalah membelit ibu kota. Kemacetan dan polemik transportasi umum bagi warga adalah dua di antaranya.
Data dari Litbang CNN Indonesia menunjukkan bahwa Jakarta merupakan kota termacet ketiga di dunia setelah Mexico City dan Bangkok, dan pertumbuhan jumlah kendaraan menjadi penyebabnya.
Tak pelak, kebijakan untuk mengalihkan warga dari penggunaan kendaraan pribadi ke transportasi umum.
Menjadi salah satu solusi yang dianggap mumpuni.
Di mana 4.500 di antaranya adalah motor, sementara sisanya merupakan kendaraan roda 4.
Padahal data BPS menyebut hingga tahun 2015 sebanyak
delapan belas enam ratus unit kendaraan ada di jakarta
Masih sih, kayak lihat aja sekarang ini udah jam 1 siang, tapi masih kayak padet gitu.
Jadi apalagi pagi, apalagi pas jam berangkat sama pulang kantor tuh pasti masih macet banget.
Menurut saya Jakarta itu masih macet banget.
Malah kalau menurut saya ini makin macet, nggak tahu kenapa ya.
Karena belakangan ini juga biasanya berangkat dari kantor, kantor di Sarinah, rumah saya itu di Pulomas.
Itu setengah jam sampai.
Ini dari kemarin 1 jam.
Lebih.
Akibat kemacetan, warga menderita banyak kerugian.
Mulai dari tenaga yang habis di jalan, waktu yang terbuang, hingga kerugian ekonomi.
Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek mencatat setiap tahun kerugian akibat macet di Jakarta mencapai 9 triliun.
Upaya untuk menarik warga Jakarta menjadi pengguna transportasi umum terus diupayakan pemerintah setempat.
Perbaikan layanan dan kualitas menjadi tuntutan utama yang mesti dipenuhi.
Karena itulah, sejumlah proyek pengadaan sarana transportasi umum tengah dikebut.
Seperti proyek Mass Rapid Transit atau MRT dan proyek Light Rail Transit atau LRT.
Sementara transportasi umum seperti bus Transjakarta yang telah lebih dulu beroperasi terus dikembangkan.
Namun ternyata hal itu belum cukup karena faktanya dari seluruh pengguna jalanan setiap hari di Jakarta.
Pengguna transportasi umum hanya 24%.
Padahal, idealnya di kota besar,
Pengguna transportasi umum menyentuh angka 60% per hari.
Tidak bisa dipungkiri, masalah macet memang menjadi isu yang penting dalam Pilgub DKI 2017.
Tiap pasangan calon tentu harus punya jurus jitu untuk mengatasi problem yang tak kunjung usai ini.
Sebab hingga kini, jutaan warga Jakarta baru dilayani oleh lebih dari 100 ribu transportasi umum.
Yang terdiri dari bus umum, kendaraan umum roda 3,
Taksi, bus pariwisata, bus akap, kereta api, dan juga bus Transjakarta.